Kamu udah bisa jalan, sayang? Ya?
Kaki aku kerasa lebih kuat ya.
Dan pemenangnya adalah.
Kak, tunggu, Kak.
Kamu ini kenapa sih?
Masa kamu tega sih?
Ninggalin cowok ganteng kayak aku.
Aduh, gue mules nih. Aduh, sakit.
Gue juga jadi. Gue juga sama. Sama ya. Duluan ya, Ke. Sini, aku anterin kamu.
Jalan gak usah.
Gak usah dorong kursi roda aku.
Kamu kan masih sakit.
Udah berhenti.
Aku masih sebel banget sama kamu.
Ngapain sih pakai tanding futsal sama Kak Semi?
Terus jadiin aku jadi barang taruhan.
Kamu jangan ngambek dong.
Aku tuh cuma gak suka.
Kamu tuh terus-terusan digangguin sama Sam.
Ya, tapi kan lutut kamu kan jadi sakit.
Gara-gara main futsal.
Kalau tambah parah gimana?
Oh, jadi kamu maunya Sammy yang menang nih?
Ya. Ya nggak gitu juga, Alan.
Itu tandanya kamu suka sama aku, Kak.
Kamu lebih pilih aku daripada dia.
Aku sama sekali gak ada pikiran.
Buat bikin kamu jadi barang taruhan.
Aku tuh cuma ingin ngelakuin yang terbaik buat kamu, Kak.
Kamu udah kasih aku suratnya.
Aku juga minta maaf selama ini.
Aku udah sedikit menjauh dari kamu.
Kak, kamu kok diem sih?
Kamu mau gak maafin aku?
Aku juga mau ngasih tahu sama kamu.
Kalau kamu tuh gak pernah membawa keburukan dalam hidup aku.
Seperti alasan kamu jauh dari aku kemarin.
kamu tuh cuma
Ya sedikit nyebelin aja.
Tapi suka kan?
Ger banget sih jadi orang dah.
jalan aja gini gini lah
Keke, Tipe-X-nya dong.
Keke, ini bukan Tipex, Ke.
Ini ballpoint.
Ih, sengaja ya kamu cari perhatian aku kan?
Mungkin kamu cuma kelilipan.
sini biar aku tipe
Liatin.
apaan sih lo jauh
Bu.
lanjutin lagi nyatot ya
Alan?
Enggak, Bu. Enggak, ini.
Saya cuma.
Niupin matanya.
Kakak yang lagi kelilipan, Bu.
Apaan sih lu, Jel?
Aja deh.
Sudah, sudah.
Nyatet ya? Kenapa, Angel? Kenapa?
Ribut mulu. Ke.
Buram ya.
Ini adalah salah satu efek dari kemo.
Jadi saya akan merujukan ke dokter mata ya.
Dan kamu ke, nggak apa-apa ya.
Sementara kamu pakai kacamata dulu.
Tapi matanya Keke nggak akan tambah parah, Kak.
Dia akan kembali normal kan? Iya kan, Dok?
Tenang aja ya.
Dokter Orlando mana bisa memastikan.
Kan cuma Allah yang bisa menentukan.
gimana kamu harus jalan dulu
Satu, dua, tiga.
Kamu udah bisa jalan, sayang?
Kaki aku kerasa lebih kuat ya.
Kalau gitu kamu nggak perlu kursi roda lagi.
Kamu pakai tongkat aja untuk membantu kamu.
Sekalian otot-otot kaki kamu juga dilatih.
Allah memang baik.
Di saat mata kamu memburu.
Tara!
Ah, kamu.
Bohong. Karena Keke kan putrinya yang paling cantik sedunia.
Tapi lo gak akan sampai buta kan, Kak?
Eh, maaf Ke, maksud aku Gak apa-apa, Ida.
Gak apa-apa, gak usah dijelasin kok.
Doain aja ya, mudah-mudahan ini nggak tambah parah.
Buktinya aku udah gak perlu pakai kursi roda lagi.
Nih lihat. Aku udah bisa berdiri.
Jadi aku yakin pasti mata aku sebentar lagi juga sembuh kok.
Lah ini kenapa nih kok pada murung semua mukanya?
Oh, kalian kangen gue ya?
Iya, gue di sini kenapa sih?
Alan, Keke tuh pakai kacamata karena efek dari kemonya berpengaruh ke mata.
Ya ampun, udahlah kalian tuh gak perlu sedih kayak gini.
Lagian Keke itu kan kelihatan lebih cantik kalau pakai kacamata.
Kalian mau tahu satu rahasia nggak?
Keke tuh pakai kacamata biar bisa ngeliat kegantengan gue secara maksimal.
Jayus banget sih.
Nah gini dong. Ya kan? Kan.
Enak ngeliatnya.
Semua pada senyum, pada ceria semua mukanya.
Gitu dong, ya nggak?
Kondisi tubuh kamu sangat baik.
Jadi kamu bisa mengikuti kemo yang kelima.
Berarti sebentar lagi ibu datang dong ya?